Anies Baswedan serta Sandiaga Uno yang terpilih menjadi pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta pada 2019.
Membuat 23 janji apabila terpilih untuk memimpin Jakarta.
Dikutip dari detik.com, salah satu janji tersebut adalah.
Membangun pusat kegiatan warga sebagai tempat yang ramah, aman, dan sejuk bagi anak, lansia, serta penyandang disabilitas.
Setelah 5 tahun menjabat, apakah hal itu terrealisasi?
Cynthia adalah wanita tunanetra berumur 44 tahun yang telah hidup di Jakarta selama 40 tahun.
Menurut dia, sudah banyak fasilitas umum yang dibangun dengan memperhatikan kepentingan penyandang disabilitas selama 5 tahun terakhir.
Fasilitas umumnya memang untuk 5 tahun terakhir ini sudah banyak perubahan ya.
Udah banyak.
Block juga udah tambah banyak.
Terus aksesibilitas publik juga udah tambah banyak.
Penting sebenarnya kalau itu bisa berfungsi dengan semestinya, itu sangat memudahkan buat tunanetra bermobilisasi.
Jadi bisa lebih mandiri.
Data dari Dinas Bina Marga DKI Jakarta mencatat,
Total sepanjang 265 km trotoar dengan guiding block telah dibangun sejak 2000.
Pembangunan beberapa fasilitas ini pun telah memenuhi syarat untuk seluruh golongan masyarakat.
Baik anak-anak, warga lansia, maupun penyandang disabilitas.
Tentunya pada saat kita membangun pun setiap pelaksana pekerjaan itu kita buat bimbingan teknis.
Kita bimbingan teknis ke GAUD yang memang membiayai masalah disabilitas.
Jadi bagaimana dia memasang ubin pemandu, bagaimana dia masang rem.
Rem itu ada sudutnya supaya orang pakai kursi roda itu bisa nyaman.
Jadi seperti program infrastruktur itu kan kalau Jakarta menjadi kota global itu kan harus mempertimbangkan prioritas yang
Prioritas pertama adalah pejalan kaki.
Pejalan kaki berarti infrastruktur yang kita bangun adalah pedestrian.
Selain berfokus membangun jalur pedestrian dalam program infrastruktur pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho menyebut,
Aspek berikutnya yang menjadi acuan dalam membangun.
Fasilitas umum adalah pengguna sepeda, angkutan, dan kendaraan pribadi.
Selama 5 tahun terakhir memang sudah dibangun kurang lebih 200 km jalur pedestrian dengan guiding block atau ubin pemandu bagi tunanetra.
Namun memang pembangunan fasilitas ini belum merata di seluruh lokasi yang ada di Jakarta seperti ini.
Selain itu, jalur pedestrian yang ada di Jakarta juga masih sering disalahgunakan.
Seperti dipakai untuk parkir motor.
Atau dengan orang berjualan dan lain sebagainya.
Jadi memang diperlukan sinergi yang lebih bagi penjabat Gubernur DKI Jakarta berikutnya dalam membangun fasilitas umum agar dapat dipergunakan sebagaimana mestinya.
Karena Jakarta adalah milik seluruh golongan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.